Sejak berita hilangnya Eril di Sungai Aare, Swiss pada Kamis 26 Mei 2022 lalu.
Terbilang legendaris loh, karena sudah berjualan sejak 1960-an dan kini dikelola oleh generasi ketiga.
Matthew Clements ikut menulis laporan baru.
Ia adalah salah satu dari sekitar 9.000 pencari suaka yang tiba di Australia.
Dan ini akan bicara juga tentang
Mengutip dari laman Kemenkes, meskipun daya tular dan fatalitasnya di bawah COVID-19,
Mau membantu pada waktu itu?
Hal itu yang melatar belakangi seorang ibu di Palimanan Barat bernama Eis Suhartati.
Pada masa pemerintahan darurat Republik Indonesia.